Pemirsa, belakangan ini marak aneka menu penutup atau dessert yang viral di media sosial.
Tim CNN mengunjungi beberapa kedai yang menyajikan dessert viral tersebut.
Seperti apakah rasanya, lantas bagaimana sih kisah para pengusaha setelah produknya menjadi viral di media sosial?
Sebenarnya hanyalah sebuah menu penutup atau dessert yang dibuat.
Dari bahan-bahan sederhana seperti susu coklat, parutan es, serta pilihan topping sesuai selera Anda, misalnya biskuit, kacang, dan susu bubuk. Lantas, bagaimana es ini menjadi viral? Es kepal ini kenapa saya kasih nama viral? Karena saya yakin akan viral.
Tapi saya tidak menyangka bahwa viralnya itu dalam waktu 3 minggu.
Sekarang saya sudah punya 40 outlet dan akan 100 outlet lagi di seluruh Indonesia.
Viralnya es kepal susu tentunya tidak lepas dari harga yang terjangkau dan tentu rasa yang disukai oleh para pelanggannya.
Parah sih nama duit yang 15.000, apalagi emang sesuai dengan dompet banget sih.
Selain es kepal susu, ada juga kedai dessert lain yang juga sedang digandrungi.
Kalangan milenial kelas menengah ke atas.
Dibuka sejak 1,5 tahun lalu, kedai es krim ini semakin ramai dikunjungi kaum milenial pasca mempromosikan di akun Instagram.
Dengan resep es krim rumahan serta bantuan dari unggahan di media sosial,
kedai ini akhirnya berjalan
Ini akhirnya berhasil menarik minat para pelanggan.
Ngomong, terus aku follow Instagramnya, and then aku liat Instagram kayaknya enak nih.
Media sosial tentu dapat menjadi senjata marketing bagi sebuah usaha.
Namun, menjaga kualitas produk lebih penting untuk mempertahankan loyalitas pelanggan.
Dan dapat turut menyebarkan testimoni ke orang lain.
Evanel Sumerah, Jakarta.